PAM Jaya mengadakan kompetisi Smart Water Hackathon pada 23 hingga 24 Juli 2022 di Hotel Le Meridien, Jakarta Pusat.
Acara ini turut mengajak anak bangsa yang bertalenta di bidang IT.
Sebagai bagian dari transformasi layanan air perpipaan di Jakarta, Pamjaya mengadakan kompetisi Smart Water Hackathon.
Acara ini bertujuan untuk meningkatkan kualitas pelayanan air dengan dukungan digitalisasi menggunakan pengembangan software.
Pamjaya bersama perusahaan teknologi Oracle berkolaborasi dengan peserta anak bangsa yang bertalenta di bidang IT.
Smart Water Hackathon Pamjaya 2022 ini diselenggarakan pada 23 sampai 24 Juli di Hotel Le Meridien, Jakarta.
Pada agenda Hacking Time selama 24 jam, 100 peserta terpilih saling berkolaborasi untuk menciptakan inovasi layanan air minum perpipaan di Jakarta.
Para peserta diberikan 8 tantangan, yakni pembacaan meter, pembayaran atau tagihan, sambungan baru, pemantauan kualitas air, tur virtual, edukasi air, penanganan keluhan, dan non-revenue water atau NRW.
Direktur Utama Pamjaya Arief Nasruddin mengatakan, di era digital saat ini semakin banyak generasi muda yang tertarik di bidang IT.
Munculnya beragam ide yang inovatif diharapkan dapat berkontribusi untuk memperkuat transformasi digital Pamjaya.
Saat ini memang Pamjaya sudah berusia 100 tahun, akan berusia 100 tahun tahun ini.
Jadi proses konvensional yang dulu dilakukan oleh PAM, kita akan konversi masuk ke digital.
Jadi acara hackathon ini
Menjadi acara yang sangat penting buat kita untuk melihat dari kacamata atau sudut pandang masyarakat melalui aksi inovasi dari teman-teman yang mempunyai bakat talenta di IT.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga turut mendukung penyelenggaraan acara ini.
Asisten Pembangunan dan Lingkungan Hidup DKI Jakarta Afan Adriansyah mengatakan.
Pemprov tidak hanya menekankan pada peningkatan kualitas pelayanan air saja.
Juga penyediaan yang merata bagi seluruh lapisan masyarakat.
Kita mendukung banget ya, bahwa ini kan adalah acara yang pertama hackathon yang diselenggarakan oleh PDAM.
Jadi kita berharap nanti dari acara ini akan muncul inovasi-inovasi yang terbaik.
Karena air ini adalah hak dasar yang memang harus dipenuhi untuk seluruh masyarakat.
Yakni per orang perlu harus mendapatkan minimal 60 liter per orang per hari.
Dan itu diupayakan oleh Pak Gubernur, termasuk juga untuk penyesuaian daripada tarif.
Jadi sudah diterbitkan ada Pergub nomor 57.
Yang memastikan bahwa tarif yang diterima oleh masyarakat itu adalah tarif yang terjangkau.
Diharapkan dengan diselenggarakannya acara ini dapat terus mendorong munculnya inovasi dengan pemanfaatan teknologi.
Hal ini agar Pamjaya dapat terus mengembangkan.
Layanan sesuai kebutuhan zaman untuk masa depan air perpipaan di Jakarta.